Namun belum ada jeda dalam pertempuran itu.
Hal ini merupakan langkah awal yang penting.
Namun jika tidak ingin menambah biaya konsultasi dengan dokter, Ivan punya beberapa tips.
Dalam 12 tahun terakhir.
Menularkan ke neneknya, bapaknya, ibunya.
Peluang ini ditangkap oleh YouTuber.
Kalau yang di atas 12 tahun ke atas nggak usah nunggu lagi.
Jasa ekspedisi ini menyewa host profesional dan host baru untuk membantu live selling.
Aku rasa itu juga bisa turun kok berat badannya. Tidur cukup.
Lalu tambahkan olahan daging rendang yang sudah jadi dan masak kembali bersama garam.
As well, and that's something we're going to continue to keep an eye out.
Dan menyatakan keprihatinan atas korban sipil.
Jadi yang rasanya berbeda dengan baked potato lainnya.
Sampai sekarang juga belum mengeluarkan izinnya untuk anak usia 6 sampai 11 tahun tadi.
Kalau bisa mencapai 6 sampai 8, itu memang harus di bawah pengawasan dokter.
Tapi jasa live selling yang ini tidak dikomersilkan untuk umum.
Bagaimana? Tertarik melakukan diet ala Ivan Gunawan? Nurina Malinda, Himawan Amri,
The academy that is going to be built on this parcel of land here at Osborne.
Hanya kecil tergantung dari patuhan dari masyarakat.
Akan menunggu dokumen-dokumen itu dikaji bersama.
Asalkan jangan ada virus yang masuk ke hidung mulut anak-anak kita.
Guna memfasilitasi pelatihan ini.
Ships. So this is a strategic.
Bagaimana orang tua harusnya bisa menyingkap.
Jika ingin terus bertahan di era yang mengedepankan teknologi.
Menurutnya, kunci keberhasilan dietnya adalah berdisiplin dan tidak.
Untuk bisa melakukan dan menerima panggilan.
Ini sudah kita khawatirkan organisasi profesi kesehatan ya.
Para pejabat Palestina mengatakan.
Awalnya tuh kita pengen bantuin UKM-UKM ini dengan cara kasih knowledge-nya ya gitu.
Antara 65% sampai 95%.
Apalagi kalau maskernya melorot atau longgar.
Nah, setelah diajukan di negara mana pun sama prosesnya.
Lada putih, santan, serta kentang yang ditumbuk.
Bahkan mereka juga menyediakan studio khusus yang bisa digunakan untuk foto produk.
Tapi vaksin itu benteng kedua.
Ah, mulut pengen apa gitu kan, seperti itu.
Dozel.
Bagaimana imunogenicity-nya, meningkatkan titer antibody apa tidak.
Menurut Prof Miko, tantangan penyediaan vaksin Pfizer di Indonesia seperti apa?
This has been something that has been important to us.
Moderna juga melalui media massa mengklaim.
Jadi intinya masalah pembelajaran tatap muka.

Ini meningkat sebesar 2,1%.
Kemudian Komnas KIPI, Komnas Penilai Obat.
Kesehatan, ABRI, Polri yang semua melakukan imunisasi.
Lalu bagian di dalamnya dipisahkan dan ditumbuk.
Lalu bagaimana pemerintah harusnya memberikan perlindungan terhadap kegiatan anak?
Pengkajian, publikasi dulu hasil uji klinis itu.
Lebih tangguh dari yang diperkirakan.
Dan vaksinasi bagi yang sudah 12 tahun ke atas.
95%. Kalau kita euforia kata Puspa tadi.
Kalau proses seperti persiapan tadi kurang baik.
Hari Kamis tanggal 9 November.
Efektif tidak untuk menekan kasus COVID-19 pada anak khususnya di Indonesia?
Bahwa mereka mengajarkan antara 5 sampai 11 tahun.
Jadi banyak vaksin mengklaim bahwa itu efektif untuk anak di bawah 11 tahun.
Bisa lebih hebat, bisa juga tidak.
Thailand betul, Korea Selatan, Singapura, Malaysia.
Selamat malam Puspa, selamat malam CNN Indonesia.
Bank mungkin masih akan menaikkan.
Dengan demikian, diet bukan sekedar untuk menurunkan berat badan.
Komitmen tinggi untuk hidup sehat membuat Ivan tidak tergoda untuk melenceng dari program dietnya.
Jadi organisasi profesi kesehatan, baik Ikatan Dokter Anak Indonesia, IDI, dan berbagai lagi.
Usaha yang berdiri sejak 2020 ini sudah bekerja sama dengan 813 UKM.
Kemudian baru diputuskan apakah bisa diberikan berdasarkan data-data itu.
Nanti Badan POM akan rapat dengan ITAGI, Komnas KIPI, Komnas PO, dengan organisasi profesi lain.
Sudah banyak yang akhirnya memberikan harapan para orang tua ini dengan vaksin Pfizer.
Menjalankan program diet juga meningkatkan kualitas tidur.
Akademi baru akan dibuka di galangan kapal Angkatan Laut Osborne.
sama juga mencari kemampuan untuk mengeluarkan hostil
Tapi tak semua penjual punya kemampuan, tempat, peralatan yang mumpuni, dan waktu yang pas untuk rutin berjualan secara live.
Gelombang ketiga ini kalau terjadi.
Bagaimana menyediakan vaksinasi COVID-19 untuk anak.
Wajarnya ya, orang tua itu akan berusaha melindungi anaknya.
Kenapa? Penularan itu bisa terjadi mulai dari rumah, di jalan, ya pada waktu menuju sekolah, di sekolah.
Suku bunga lebih tinggi dari 4.
Tapi sementara kita pakai yang 12 tahun ke atas.
Sebab setiap individu mempunyai permasalahan tubuh yang berbeda.
Nah, dan jangan lupa di atas 12 tahun.
Bukan hanya karena di atasnya ada keju mozzarella yang meleleh.
Dari perusahaan itu, tapi harus melakukan pengajuan ke Badan Resmi Media Indonesia.
Lebih dari dua kali lipat tenaga kerja terampilnya.
Kini, Ivan bisa tidur nyenyak pada malam hari dan melakukan aktivitas padatnya dengan bugar.
Memang sangat berhati hati dan menduga bahwa bisa terjadi klaster pada proses pembelajaran tatap muka.
Tapi kalau balik lagi pada klaim Pfizer.
Tapi di dalam kentang bulat ini ada kejutan lain yang menggoda lidah.
Jadi penularan bisa terjadi di mana saja.
Berita Palestina, Wafa memberitakan bahwa
Ia pun berkonsultasi dengan dokter sebelum berdiet.
Akan mengkaji hasil-hasil kajian apakah akan bisa dipakai.
Jadi untuk para orang tua harap bersabar ya untuk melindungi anaknya.
Dalam sehari, seorang host bisa mempromosikan hingga 4 produk.
Ivan pun sukses mendapat 500 juta rupiah dari Deddy Corbuzier.
Saking aku kayak berasa makan tuh roti gitu.
We'll literally see thousands of young South Australians.
Layanan yang aktif sejak tahun 2022 ini memberikan fasilitas gratis.
Kita tahu anak-anak juga punya kerentanan yang sama ya terhadap infeksi SARS-CoV-2.
Sejak konflik dengan Hamas ini dimulai pada 7 Oktober yang lalu.
Hanya dalam waktu 2 bulan, ia mampu menurunkan bobotnya nyaris 30 kg.
Bahwa Australia mendukung solusi dua negara.
Dengan jaminan pengembalian uang 100% jika penjualan UKM tidak berkembang.
Satu-satunya senjata kita saat ini cuma masker.
Semua tahap itu harus dipersiapkan dengan baik.
Pengajuannya sampai saat ini apakah sudah ada pengajuan dari perusahaan Pfizer, Prof?
Usaha live selling juga diadopsi oleh salah satu jasa pengiriman barang.
Membuat persiapan publikasi, menyiapkan dokumen.
Orang yang narkoba ya, bilangnya sakau kali ya.
Ya sudah mendaftarkan ke Badan POM.
Untuk melatih ribuan pekerja pertahanan.
Tapi kalau itu dimaksud tadi Prof Miko adalah klaim dari perusahaan tersebut.
Sekarang coba lihat di platform-platform yang resmi itu dicari host live selling.
Lengkap dengan data-datanya berapa anaknya.
Tetapi juga menjaga kesehatan.
Jika Adelaide memang ingin menjadi ibu kota pembuatan kapal di negara ini.
Taburi keju mozzarella di atasnya.
Ke BPOM dan juga tadi Itagi bekerja sama untuk meneliti kajian tersebut?
Tidak ada yang jualan makanan di sekolah supaya anak tidak berkerumun.
Terima kasih kepada teman-teman yang apa.
Pria kelahiran Jakarta ini setiap hari mendapat kiriman masakan dari mama tercinta, Erna Gunawan.
Ya hanya jaraknya 1 meter, 1,5 meter, 1,5 meter.
Dan menolak pendapat dari perusahaan telekomunikasi ini.
Prof, ini ngomongin soal vaksinasi COVID-19, kita tahu untuk anak di Indonesia saat ini.
Saat itu juga penelitian di Thailand dan China.
Yang telah lama dinantikan.
Dimuat di jurnal ilmiah internasional.
Jadi pemerintah sudah membuka dengan berbagai pertimbangan.
Itu harus melalui beberapa proses.
Hal ini akan memungkinkan mereka, para pengungsi yang ada di sana.
Yang menawarkan jasa berjualan lewat platform digital.
Kemudian kajian dari badan-badan resmi di Indonesia.
Dengan modal 100 juta rupiah, Edozel punya alasan untuk menjalankan bisnis ini.
Memang kami memperkirakan pasti akan terjadi.
Penggunaan vaksin khususnya Pfizer untuk anak ternyata efektif.
Bagaimana KIPI-nya pada anak kelompok umur itu.
Kemudian vaksinasi itu kita tunggu kalau yang untuk di bawah 11 tahun.
Menyikapi apa yang terjadi di luar sana, Prof?
Skills to be able to build the nuclear.
Bersama dengan dinas kesehatan dan dinas pendidikan di daerah masing-masing.
Untuk vaksinasi dan segala macam.
Mengkaji hasil uji klinis dari vaksin Pfizer tersebut, misalnya Pfizer ya.
Tapi nggak cuman studionya doang yang kita kasih, ada hostnya, kontennya.
Ya, kemudian besoknya lagi demikian berulang.
Terus rasanya juga enak karena si rendangnya ini tuh menyatu sama kentangnya.
Sebenarnya bukan hanya Pfizer.
Seporsi kentang oven rendang di restoran Jalan Banda, Kota Bandung ini dibanderol seharga Rp68.000.
Ketika Israel mengatakan Hamas membunuh 1.400 orang Israel.
Oke, mungkin resiko ini sama dengan kegiatan.
Yang menghalangi 10 juta orang dan bisnis.
Ia mendesak Mr. Albanese untuk mengakui negara Palestina.
Ini termasuk sangat unik karena mereka baru melihat.
Ya, bisa terjadi gelombang yang kesekian.
Sesuai dengan kondisi kesehatan pasien.
Kalau paksa berpergian, terpaksa berkerumun.
Anak yang sekarang mulai diperbolehkan, Prof, di dalam mal.
Jika nanti memang diizinkan, seberapa cepat pengadaannya?
Kemudian di perusahaan itu mendaftarkan kepada Badan POM.
Tapi orang tualah yang memilah.
Kayaknya jadi lampu hijau gitu ya untuk para orang tua.
Be initiated to permit civilians to depart. Air.
Menjaga imun tubuh di tengah pandemi juga memerlukan menu gizi seimbang.
Setelah kendor, setelah turun semua kasusnya.
Ya, jadi prinsipnya vaksin apa pun untuk dipakai pada kelompok tertentu.
Dan mengatakan bahwa rencana pemerintah Israel ini.
Dan jangan lupa dalam lift di dalam pusat perbelanjaan, di eskalator itu berisiko penularan.
Nah, untuk mencegah terjadinya penularan,
Sekolah, oleh guru maupun oleh komite sekolah.
Mr. Albanese berbicara dengan Perdana Menteri Israel.
Ini tentu saja bisa menjadi salah satu pekerjaan yang menjanjikan.
Menu diet Ivan Gunawan walau cocok untuk Ivan.
Jadi bukan berdasarkan pemberitaan-pemberitaan koran.
Mengatakan investasi pada bidang manufaktur pertahanan di Adelaide.
Vaksin Pfizer yang dikatakan bisa efektif begitu untuk anak umur 6 sampai 11 tahun.
Pertumbuhan sekitar 1,5%.
Tadi yang disinggung-singgung kelompok di bawah 12 tahun karena belum ada.
Jadi kayak kemarin tuh Ruben makan roti sobek, aku saking pengennya aku tetap sobek tuh roti.
Di semua negara pun akan dikaji oleh NRA, National Regulatory Authority.
Kalau mau beli baju karena untuk sekolah.
Tambahan data sebesar 200 GB.
Baru kita berkomentar daripada berandai-andai.
Belum tentu cocok untuk semua orang.
Memang ada kita menganjurkan orang tua ya.
Akan menjadikan kota tersebut pemimpin di negeri ini.
Kalau kita berbicara soal anak juga, Prof.
Instituted a review of this to make sure that we understand.
Seperti inilah suasana sehari-hari di salah satu agensi kreatif digital hub di daerah BSD Tangerang, Banten.
Tapi ternyata memang para pebisnis, business owner, para UKM ini mau diajarin gimana pun.
Itu sangat tergantung dari bagaimana orang tua memilah-milah.
Nah, kemudian Badan POM sama-sama dengan ITAGI, ya, Komite Penasihat Ahli Imunisasi.

Yang angkanya sekarang fluktuatif saat ini.
Hanya dilakukan untuk anak usia 12 tahun ke atas begitu.
Dalam hal pembangunan armada kapal selam nuklir AUKUS.
Pembelajaran tatap muka yang dibuka bertahap oleh pemerintah sekarang ternyata menimbulkan kasus-kasus baru.
Dan menyandera sebanyak 240 orang.
Karena itu organisasi profesi baik IDAI maupun IDI mengeluarkan beberapa panduan.
Sementara pemerintah federal mengambil langkah besar.
Setelah matang, masukkan kembali olahan kentang dan rendang ke dalam cangkang kentang.
Workers not just to work on the AUKUS submarines.
Kemudian si perusahaan itu mengajukan permohonan kepada Badan POM di negara mana pun ya.
Yaitu setengah sampai 1 kilogram per minggu.
Bumbunya juga menyatu, benar-benar enak, apalagi dikasih keju mozzarella.
Tapi perusahaan Pfizer justru memberikan lampu hijau, Prof.
Ivan Gunawan berhasil menurunkan berat badan dari 185 kg menjadi 158 kg.
Mengatakan masalah yang dihadapi oleh.
Apakah melihat resiko resiko tersebut vaksinasi justru jadi prioritas untuk anak anak?
All the lessons that are learnt here going forward.
Dan anak ke mall itu sangat tergantung dampaknya.
Ini bisa banget dan penghasilannya itu malahan bisa lebih besar daripada pegawai kantoran.
Nanti Badan POM akan bersama ITAGI, Komnas KIPI akan mengkaji.
Ini sebagai kompensasi atas matinya koneksi secara nasional.
Yang pada pertengahan Juli lalu menantangnya menurunkan berat badan dengan imbalan uang.
Nggak usah ke mana mana, jauhi kerumunan.
Bahkan semua peralatan digunakan itu pun kita kasih buat teman-teman UKM.
Bahwa apa yang terjadi adalah genosida.
Klien juga bebas untuk menentukan waktu penjualannya.
Nah, itu dibiasakan latihannya di rumah dulu.
Contohnya Sinovac sudah mengajukan untuk 5 11.
Satgas Imunisasi Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Tanpa eval kajian itu belum tentu cocok untuk kita.
Per bulan biaya jasa penjualan live streaming ini 9,5 juta rupiah.
Gimana Prof ngelihat resiko ini untuk anak?
Apakah memang benar-benar perlu ke mall?
Untuk mengungsi melalui dua koridor kemanusiaan.
Kalau zaman dulu di platform-platform pencarian kerja dicari profesional untuk HRD gitu ya.
Resto ini juga meracik aneka olahan kentang unik lainnya.
Apakah bisa dikeluarkan emergency use authorization, penggunaan dalam keadaan emergency.
Kalau kentang disatukan dengan rendang.
Kentang lalu dibungkus menggunakan aluminium foil dan dibagi dua bagian.
Belum PT pembelajaran tatap muka.
Bahwa pemerintah sudah membuka, mengizinkan.
Mereka sudah mengajukan bukti bukti keamanan dan efektivitasnya.
Kemudian juga dengan Komnas Penilai Obat dan Komnas KIPI.
Ia telah menegaskan kembali kepada Mr. Abbas.
Menurut dokter spesialis gizi klinik Ida Gunawan,
Semua pada Korea tadi seperti kata Puspa.
Telah berbicara dengan pemimpin otoritas Palestina.
Jadi untuk para orang tua yang kayaknya sekarang lagi harap-harap untuk melindungi anaknya.
Kalau belum mengkaji hasil penelitian itu.
Satgas Imunisasi Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Hal inilah yang ternyata bisa menjadi peluang bisnis yang menjanjikan.
Kalau nggak perlu jangan bermain berkerumun ke mana pun.
Akan berjumlah 2 dolar per hari.
Melainkan hanya untuk para UKM yang menggunakan jasa pengiriman mereka.
Jadi kita belum tahu apakah efektif apa enggak, kita belum tahu.
Jadi nanti dokter yang akan mengatur kecepatannya berapa sih yang harus diturunkan.
Begitu saat kita memakai masker.
Artinya protokol kesehatan ini selama PTM masih belum mampu memberikan rasa aman kepada anak-anak.
Masker adalah benteng pertama.
Mr. Abbas mengatakan kepada Mr. Albanese.
Baru antibodi tubuh yang dari vaksin itu yang bekerja.
Saran dari aku sih hindari tepung-tepungan, hindari yang manis-manis gitu aja sih.
Yaitu menutup hidung, mulut, dagu, tidak longgar, tidak melorot.
Baru Badan POM akan berapat dengan berbagai organisasi yang terlibat dengan itu.
Sebelum menyantapnya, simak dulu proses pembuatannya.
Jadi ini akan menjanjikan banget sih.
Akibat serangan balasan Israel sejak saat itu.
Setelah itu akan dipakai di negara masing-masing.
Kalau mendadak besok mau pelajaran tatap muka, pagi ini langsung dipakai.
Membantu pembebasan lebih banyak sandera.
Memberikan sensasi yang berbeda.
Setiap cara ada masanya.
Sehingga bisa mal dibuka.
Dalam konflik yang terjadi di Timur Tengah saat ini.
Pertama, anak dipersiapkan untuk menggunakan masker dengan benar.
Untuk satu produk, host harus live selama 2 jam.
Apalagi kini sejumlah sekolah dan pusat perbelanjaan mengizinkan anak untuk melakukan aktivitas.
Yang disampaikan oleh Pfizer adalah hasil uji klinisnya.
Jadi persiapannya harus mulai dari rumah.
Dan Badan POM yang kemudian bersama-sama dengan Tagi, Komnas KIPI, Komnas PO, dan lain.
Dan terakhir, torch pada bagian keju.
Sebanyak 10.812 warga sipil telah tewas.
Ia menyebut uang itu akan digunakan untuk membangun masjid.
Termasuk di Indonesia, untuk dipakai pada kelompok umur yang baru ini.
Di bagian lain, siapkan margarin untuk menumis bawang putih.
Menu ini unik dan sensasinya berbeda.
Israel mengatakan 33 tentaranya tewas di Gaza.
Israel telah menyetujui jeda 4 jam setiap hari di beberapa bagian Gaza Utara.
Jadi bikin kayak kursus, webinar, kita ajarin cara mereka bikin konten.
Ya, saat ini penawaran produk bisa dilakukan melalui live selling atau berjualan online dengan media live streaming.
Terima kasih Puspa, terima kasih semua CNN Indonesia.
Walau sang mama yang memasak, Ivan tetap menyusun menu masakan yang hendak disantap.
Lalu bagaimana masyarakat harus menyikapi wacana vaksinasi COVID-19?
Pertama adalah lakukan uji klinik, ya, uji kliniknya untuk kelompok umur itu.
Perlengkapan komputer karena harus belajar online.
Dan dua data utama adalah pertama safety-nya.
Olahan kentang ini menggunakan satu buah kentang utuh yang telah di oven sebelumnya.
Kita terlindung 77% sampai 79% terlindung dari virus corona.
Bukan berarti mengharuskan semua anak pergi ke mall.
Premier Australia Selatan, pendengar Peter Malinauskas.
Penjabat sementara Perdana Menteri.
Dia tidak akan bisa masuk hidung, mulut, dan saluran nafas kita maupun anak-anak kita.
Yang bisa digunakan oleh UKM dengan syarat UKM tersebut menggunakan jasa ekspedisi ini.
Ida juga mengatakan diet tidak hanya untuk menurunkan berat badan.
Jadi tidak bisa hanya berdasarkan pemberitaan.
Bersama dengan anaknya mungkin untuk dendam.
Jadi tidak bisa berdasarkan pemberitaan koran atau pengakuan.
Karena anak-anak ke sekolah, dia pulang ke rumah.
Kalau tidak perlu jangan berkerumun.
Mengecam serangan Hamas terhadap Israel.
Tapi bagaimana penerapannya di Indonesia itu sangat tergantung daripada.
Kita berterima kasih pada masyarakat yang sudah patuh.
Terima kasih banyak, sehat selalu Prof.
Kalau memang senjata kita saat ini cuma masker ya.
Jadi sejauh yang saya dengar hari ini belum, Pfizer belum mengajukan ke Badan POM.
Hasilnya dipublikasi dan disimpulkan bahwa aman dan efektif.
Bahkan bergabung bersama kami ada Profesor Dr. Sujatmiko Indira.
Bapaknya, ibunya, neneknya, anak-anak di atas 12 tahun.
Pada paruh kedua tahun 2000.
Amerika Serikat, pendengar, berharap pada masalah jeda kemanusiaan harian yang disepakati oleh Israel dalam pemboman di Gaza dapat.
Dan diperkirakan akan kembali turun.
Juru bicara Departemen Luar Negeri Amerika Serikat, Vedant Patel, mengatakan.
Submarines and the surface ships that are set to be built.
Mengalami putus jaringan selama 12 jam.
Jadi pemberitaan boleh kita ikuti untuk perkembangan.
Yang dimulai dari usia 5 tahun yang sudah ada lampu hijaunya dari Pfizer.
Menunjukkan rumah tangga di Australia.
Dengan menyebut langkah tersebut tidak memadai.
Mengatakan Optus harus transparan.
Kalau ini terjadi, akan terjadi gelombang ketiga COVID menyerang keluarga kita.
Kalau baru selesai uji klinik, biasanya mereka perlu waktu untuk bikin resume.
Meningkat sebesar 2,5%.
Sehingga vaksin COVID-19 ini juga jadi prioritas pencegahan pada anak.
Which is something that we hope will
Ivan mengaku mengajak manajer dan rekan kerjanya berdiet sehingga tidak merasa sendirian menjalani program tersebut.
Tapi kalau melihat para orang tua yang sebegitu inginnya melindungi anaknya.
Tetapi yang penting adalah hasil uji klinis itu dibuat laporan resmi.
Sebagai penghargaan atas kesetiaan mereka.
Kemudian hasilnya dipublikasi uji klinis fase 1, fase 2, fase
Saat ini aja itu sudah menjanjikan.
Meski pendapatan kotor terbilang fluktuatif, penghasilan konsisten di atas 1 miliar per bulannya.
Siapa yang tergoda dengan olahan kentang ini?
Meminimalisir kasus COVID-19 pada anak di Amerika Serikat bahkan.
Antara imunisasi rutin yang lain yang harus dilakukan ke anak usia-usia itu.
Apa kemudian keputusan apa yang membuat ini katakanlah tertahan?
Jadi anak-anak vaksinasi itu adalah yang terakhir.